Ini adalah ruas jalan tol lintas Sumatera dari Bakauheni menuju ke Kota
Di mana posisi saat ini saya berada adalah jalur tol dari Palembang yang menuju ke Lampung.
Tepatnya tepat sebelum gerbang tol Kayu Agung di Kabupaten Ogan.
Opening Hilir atau yang dikenal sebagai OKI.
Kondisi di masa kemarau saat ini, kebakaran lahan yang terjadi di lahan-lahan gambut.
Yang ada di Kabupaten Oki ini adalah pemandangan yang biasa terjadi.
Namun sayangnya kondisi seperti ini tentunya sangat membahayakan.
Kabut asap yang menyelimuti kota Palembang dan wilayah-wilayah di sekitarnya.
Adalah berita tahunan yang kerap menjadi perhatian bagi masyarakat.
Karena hal tersebut sangat berpengaruh dengan kesehatan masyarakat.
Ditambah saat ini infrastruktur jalan tol.
Kali ini sudah menyambungkan jalur Sumatera baik dari Provinsi Lampung.
Untuk menuju ke Provinsi Selatan.
juga turut terdampak.
Kalau Anda bisa lihat di belakang saya ini.
Posisi dua jalur jalan tol lintas Sumatera dari Palembang.
Untuk menuju ke Lampung di arah sana.
Di tengah kepungan kabut asap dengan visibilitas yang sangat minim di beberapa titik.
Untuk itu petugas jalan tol saat ini di beberapa titik.
Dengan kepekatan kabut asap yang cukup tebal.
Jalan tol Cibubur untuk mengamankan ataupun membuat situasi jalan raya.
Menjadi jauh lebih kondusif karena memang visibilitas dan penglihatan.
Dari pengguna jalan tol di dalam jalan tol ini sangat terganggu dengan keberadaan kabut asap.
Saat ini petugas jalan tol juga
Tadi saya mengkonfirmasi.
Tengah menelpon beberapa pihak seperti BPBD ataupun Manggala Agni.
Yang memiliki kemampuan ataupun tugas untuk memadamkan titik-titik api tertentu.
Ini adalah atau ini hanyalah satu dari sekian banyak.
Titik api yang saya temui, baik itu di sekitar pinggiran kota Palembang, yaitu di Kabupaten Ogan Komering Ilir ataupun
Di Kabupaten Ogan Ilir.
Setiap tahun, hampir setiap tahunnya.
Itu tepatnya di sekitar bulan September sampai Oktober.
Titik-titik api seperti ini memang cukup banyak ditemui di sekitar Sumatera Selatan.
Atau tepatnya di dua kabupaten tadi.
Kepekatan kabut asap ini sangat terasa.
Meskipun sudah menggunakan masker dan kacamata.
Saya masih bisa merasakan betapa pekatnya berada.
Di dekat titik kebakaran lahan gambut yang ada di Sumatera Selatan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.